Tahun ini tidak akan diselenggarakan.
Ya, tapi tinggi juga ya, Pak. Apa, lu bip test bisa sampai 100 berapa tuh berarti yang pertama?